Pelaksanaan eksekusi mati para terpidana kasus narkoba konon tinggal menghitung jam saja.
Pada saat bersamaan sejumlah proses hukum yang dilakukan kuasa hukum sejumlah terpidana mati belum tuntas sepenuhnya.
Apakah memang pemerintah tidak menganggap sejumlah proses hukum yang masih berlangsung sebagai sebuah proses legal formal hukum yang harus dinanti hasilnya?
Benarkah eksekusi mati sudah final dan tidak mungkin ditunda lagi terhadap para terpidana yang masuk daftar kali ini?
Kami akan membahasnya bersama wah, ini orang-orang hebat jadi tamu saya malam hari ini.
Henry Yosodiningrat, Ketua Gerakan Nasional Anti Narkotika atau Granat.
Al-Araf, Direktur Imparsial, dan melalui sambungan satelit dari Cilacap ada Afif Abdul Qoyim.
Kuasa hukum terpidana mati Mary Utami dan Humphrey Jefferson, warga negara Nigeria.
Selamat malam bapak-bapak.
Saya ke Bung Afif terlebih dahulu yang agak jauh.
Sampai sejauh mana sesungguhnya ekspektasi dari klien Anda pada proses hukum yang masih berlangsung ini?
Sementara banyak yang menduga eksekusi dilakukan hanya dalam waktu hitungan jam saja.
Jadi perlu kami jelaskan bahwa terpidana mati atas nama Humphrey Jefferson dan terpidana mati atas nama Mary Utami.
Pada tanggal 25.
Juli dan tanggal 26 Juli itu sudah terdaftar permohonan grasinya untuk terpidana mati atas nama Jeff di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Sedangkan terpidana mati atas nama Mary Utami sudah terdaftar di Pengadilan Negeri Tangerang.
Dengan adanya upaya grasi ini, seharusnya Presiden Joko Widodo dan Jaksa Agung menghormati permohonan grasi yang mereka sedang ajukan.
Dan kalau misalnya tidak.
Ya, kita berandai-andai sekarang memang.
Tapi kalau membaca simptomnya rasanya kereta akan jalan terus nih, Bung Afif.
Ya, kita perlu memperhatikan undang-undang gerasi bahwa gerasi tidak dapat menunda eksekusi kecuali untuk pidana mati.
Jadi amanat undang-undang gerasi itu menjelaskan demikian.
Jadi kalau pemerintah taat pada undang-undang.
Dan Jaksa Agung.
Kalau mau disebut dirinya patuh terhadap undang-undang.
Hormati undang-undang gerasi yang sudah ditetapkan.
Bagaimana tanggapannya Bang Henry yang juga pengacara kawakan yang paham sekali pasal-pasal?
Kaitannya dengan eksekusi mati terhadap para terpidana itu.
Baik secara dari tinjau dari segi kepastian hukum maupun keadilan.
Hal yang perlu dipersoalkan lagi.
Karena putusan dalam perkara mereka itu semua sudah mempunyai kekuatan hukum tetap.
Kalau mendalilkan masih ada upaya hukum luar biasa PK ya.
Rasanya upaya PKN pun yang dilakukan bukan baru yang pertama.
Kalau gerasi kita sudah bisa memastikan.
Sejak sebelum Presiden.
Atau Jokowi dilantik sebagai presiden.
Beliau salah satu janjinya bahwa tidak ada.
Tidak akan memberikan grasi dalam perkara narkotik.
Artinya kita sudah bisa tahu lah apa yang akan di apa.
Harusnya Bang Henry nggak bisa berandai-andai seperti begitu.
Akan ditolak gitu.
Ya, nggak bisa berandai-andai seperti
kita sudah tahu lah bahwa ini adalah upaya menunda dan mengundang berbagai upaya lah yang mereka lakukan

berbagai upaya lah yang mereka lakukan
yang mereka lakukan
yang mereka lakukan yang mereka lakukan
menunda dan mengundang aja
Sebentar, Bung Afif.
Ya, tapi nggak bisa berandai-andai seperti itu kan.
Tidak bisa berandai-andai kata yang.
Kata Bung Afif tidak bisa berandai-andai begitu.
Permohonan gerasi itu diajukan.
Tanggal 25 ya?
Kapan putusannya mempunyai kekuatan?
Terpidana mati atas nama Jeff itu tanggal 25 Juli.
Sedangkan terpidana mati atas nama Mary Utami sudah terdaftar di Pengadilan Jadi ini menjelang eksekusi.
jadi ini menjelang ekskusi
Ditahan dulu, Bung Afif.
Artinya kita harus jujur lah ya.
Putusan dalam perkara-perkara itu sudah lama punya kekuatan hukum tetap.
Ya, banyak kita lihat seperti apa yang dilakukan oleh Freddy Budiman.
Menjelang mau eksekusi itu mengajukan PK.
Ya, PK yang kesekian kalinya.
Ini menjelang ini setelah PK ditolak mengajukan gerasi.
Tapi coba kalau nggak ada apa namanya.
Rencana atau tidak ada.
Tidak akan ada eksekusi lagi.
Ya mungkin juga nggak mengajukan apa-apa.
Dan mereka asik aja mengendalikan bisnis narkotik dari dalam.
Tunjukkan dengan saya.
Satu aja terpidana mati dalam kasus narkoba yang selama menjalani hukuman tidak mengendalikan bisnis narkotik dari dalam.
Artinya menunda eksekusi terhadap mereka satu hari sama aja melakukan pembiaran untuk melakukan pembunuhan terhadap anak bangsa.
Setidaknya 50 orang setiap hari.
Itu yang harus kita pertimbangkan.
Dan keputusan ini didukung penuh oleh DPR?
Dari komisi Anda.
Tidak ada isu soal.
Tidak ada, tidak ada, tidak ada.
Bagaimana Imparsial melihatnya?
Dalam negara hukum tentu kita berpijak dalam norma hukum yang tertulis dalam peraturan perundang-undangan yang berlaku.
Pasal 13 Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2002 tentang gerasi menyebutkan.
Bagi terpidana mati, kuasa hukum atau keluarga terpidana yang mengajukan permohonan grasi.
Pidana mati tidak dapat dilaksanakan.
Sebelum keputusan presiden tentang penolakan permohonan gerasi diterima oleh terpidana.
Artinya sampai sekarang untuk tiga kasus Mary Utami, Humphrey Jefferson, dan juga Zulfikar Ali.
Proses gerasi masih sedang berjalan.
Dan sampai sekarang belum ada keputusan presiden terkait dengan kasus tersebut.
Dalam konteks itu, eksekusi mati tidak boleh dilakukan atas tiga kasus tersebut.
Karena jika itu dilakukan, maka presiden sedang melanggar undang-undang.
Itu sebuah hal yang fatal dan berbahaya.
Oleh karena itu menjadi sangat penting buat presiden untuk memerintahkan jaksa agung.
Agar terhadap tiga nama tadi untuk ditunda sampai proses grasi terdapat keputusan oleh presiden.
Itu terkait dengan tiga kasus tersebut dalam konteks gerasi.
Oke, itu kan secara umum demikian.
Tapi kita harus juga tidak boleh melupakan bahwa kejahatan ini adalah kejahatan terhadap kemanusiaan.
Kejahatan luar biasa.
Kejahatan yang mengancam keselamatan bangsa ya.
Dan yang akan memberikan gerasi atau tempat mereka meminta itu sendiri.
Sudah jauh hari mengatakan, bahkan belakangan ini pun mengatakan ya, bahwa tidak akan pernah memberikan gerasi.
Bahkan dalam peringatan Hari Anti Narkoba Internasional.
Presiden dalam sambutannya mengatakan bahwa kalau saja undang-undang membolehkan.
Untuk menembak di tempat pelaku-pelaku itu.
Artinya belum proses peradilan loh ya.
Maka sudah saya perintahkan kepada Kapolri dan Kepala BNN untuk tembak, untuk didor.
Kemudian saya perintahkan untuk didor beberapa kali kalimat itu.
Dari sini kita harus sudah menarik satu apa sih yang dimaksud oleh presiden di situ.
Kemudian bahkan mengatakan lagi, kejar mereka.
Gebuk mereka, hajar mereka. Ya. Lah.
Yang mau dimintakan gerasikan pada presiden.
Iya, hukum tidak berbicara tentang pengadaian.
Hukum berbicara tentang sebuah kepastian. Nah, pertanyaan saya. Kepastian.
Pertanyaan saya dari bentuk.
Kapan permintaan gerasi itu diajukan?
Apakah sekarang ini ya, ketika besok mereka udah
Udah oke, kita tunggu. Berandai-andai lagi, kita tunggu.
Begitu ditolak gerasi.
Tidak ada aturan yang melarang tentang kapan permintaan grasi dilakukan. Saya tahu itu. Saya tahu itu.
saya tahu itu
Artinya kan secara hukum diperbolehkan.
walaupun itu jelang eksekusi
Katakanlah ditunda ya karena permintaan ini ya.
Kemudian nanti keluar penolakan dari presiden.
Upaya hukum lagi, apalagi MK sudah memutuskan bahwa
PK itu tidak terbatas satu kali.
Mau sampai kapan?
Di mana kepastian hukum di sini?
Kita sudah tahu lah.
Masa kalian juga nggak tahu bahwa mereka itu setiap satu hari kita biarkan di dalam itu mereka.
Melakukan pembunuhan terhadap anak bangsa ini.
Walaupun tentu kalau misalnya kita mengarah kepada Mary Utami, Bung Afif.
Itu dikeluarkan pada surat itu tertanggal tanggal 25 Juli.
Tanggal 26 Juli kami mendaftarkan permohonan gerasi ke.
Artinya sudah di dalam isolasi.
mengajukan gerasi ke pengadilan negeri tangerang
Mary sudah di dalam isolasi waktu itu. Perlu.
Perlu kami jelaskan bahwa pendaftaran gerasi itu tanggal 26 Juli itu sebelum Mary dibawa ke sel isolasi.
Jadi ini harus dihormati terkait dengan permohonan gerasi.
Tapi Jaksa Agung yang ngotot bahwa Mary harus dinotifikasi tentang pelaksanaan pidana matinya.
Jadi ada perbedaan waktu yang cukup jauh.
Putusan terakhir itu putusan apa?
Putusan PK kah?
Atau putusan kasasi.
Dan kapan putusan itu?
Terkait dengan PK pun juga Mary Utami menginformasikan kepada kami bahwa putusan PK-nya itu 14 Agustus tahun 2014. Bukan, enggak, putusan yang terakhir yang putusan yang sudah punya kekuatan hukum tetap itu sebetulnya putusan dalam tingkat kasasi ya.
Ya, itu sudah inkrah.
Sedangkan disampaikan kepada Mary Utami itu pada tanggal 25 Juli 2000.
Mary Utami dilimpahkan ke sini, ke Nusa Kambangan.
Jadi di satu sisi Mary Utami dihambat untuk mengajukan gerasi.
Karena putusan PK-nya terlambat disampaikan kepada dirinya.
Di satu sisi ada bunyi-bunyi yang menyatakan bahwa ini merupakan akal bulus dari terpidana untuk menghambat proses eksekusi.
Kan ini sungguh tidak adil.
Sungguh tidak fair.
Padahal ini merupakan hak terpidana loh untuk mengajukan gerasi.
Sekarang pertanyaan saya tadi kan.
Putusan itu punya kekuatan hukum tetap.
Itu setelah putusan Mahkamah Agung dalam tingkat kasasi.
Dan PK memang prinsipnya juga tidak menunda eksekusi.
Tapi oke lah ya.
Putusan yang terakhir itu putusan dalam tingkat kasasi atau PK.
Dan kapan putusan itu?
Itu ya harus tahu dulu.
Setelah itu, kapan diajukan permohonan gerasi ini?
Dan Presiden juga sudah memberikan gerasi dalam Undang-Undang Dasar 1945.
Harus mendengar pendapat Mahkamah Agung.
Mahkamah Agung yang memutus pada tingkat terakhir itu lagi.
Bung Afif nanti dijawab semua pertanyaan-pertanyaan Bang Henry tadi.
Kami masih akan kembali dengan perbincangan ini.
Sesaat lagi tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Mari kita lanjutkan perbincangan ini.
Henry Yosodiningrat mempertanyakan seberapa serius sesungguhnya klien dari Bung Afif Abdul Qoyim ini.
Dua nama, Mary Utami dan Humphrey Jefferson.
Memang sungguh sungguh melaksanakan upaya hukum.
Jangan-jangan hanya buying time saja.
Akal-akalan untuk menunda.
Bukan jangan-jangan, memang buying time betul.
Kapan PK dikeluarkan? Kapan kemudian?
Ya, pada prinsipnya gini.
Jadi ini merupakan proses hukum yang harus dihormati oleh Jaksa Agung dan Presiden Joko Widodo.
Dan itu nyata-nyata diamanatkan oleh undang-undang.
Jadi semuanya harus patuh dulu nih terhadap undang-undang.
Bahwa Merry Utami diputus pidana mati oleh Pengadilan Negeri Tangerang pada tahun
Kemudian Mary Utami diputus oleh banding.
Oleh putus Pengadilan Tinggi Banten pada tahun 2002 juga.
Kemudian kasasinya diputus pidana mati.
Namun disampaikan kepada Mary Utaminya pada tahun 2008.
Jadi ada jeda waktu.
Kemudian Mary Utami mengajukan peninjauan kembali.
Nah, di dalam putusan peninjauan di dalam salinan putusan peninjauan kembali, Mary Utami itu diberitahukan pada tanggal 25 Juli.
Sedangkan putusan PK-nya itu pada tanggal 14 Agustus 2000.
Ada jeda waktu 2 tahun yang tidak diketahui oleh Mary.
Ini ke mana nih putusan nyangkutnya ya?
Nah, sedangkan untuk Jeff sendiri, dia diputus oleh Pengadilan Negeri Jakarta Pusat pada tahun 2000.
Kemudian mengajukan banding pada tahun 2004 juga.
Kemudian mengajukan kasasi diputus pada tahun 2005.
Semua putusannya sama.
Nah, kemudian untuk terpidana mati atas nama Jeff, berdasarkan keterangan terpidana mati yang ada di LP Cipinang.
Dengan disaksikan oleh terpidana yang lainnya bahwa dirinya Jeff ini dijebak oleh Kelly.
Nah, keterangan itu dijadikan novum untuk mengajukan peninjauan kembali.
Namun lagi-lagi keterangan itu tidak dipertimbangkan oleh Mahkamah Agung.
Jadi karena ada permasalahan terhadap proses hukum.
Pertanyaan saya itu kapan klien Anda itu menerima pemberitahuan dari pengadilan negeri semula.
Pengadilan negeri yang memutus atau pengadilan negeri asal akan putusan PK-nya itu kapan.
Putusan PK-nya itu pada tanggal 25 Juli
Untuk terpidana mati Mary Utami.
walaupun diputusnya dua ribu empat belas
Merry Utami dibawa dari Lapas Tangerang.
Iya, jadi ada jeda waktu 2 tahun. Itu permasalahannya. Kenapa negara itu menghambat proses untuk Merry Utami mengajukan gerasi?
Kalau Mahkamah Agung segera menyampaikan permohonan PK-nya, barangkali Mary Utami juga akan mengajukan permohonan grasi pada saat itu.
Cuma saya cuti ya, jadi saya tahu persis itu. Kalau pemberitahuan dari pengadilan semula itu tidak langsung dilampiri dengan putusan ya.
Dia tidak langsung dilampiri dengan itu.
Nah, tanggal 25 Juli ya, pada waktu sudah ada itu ketentuan daftar nama yang akan dieksekusi.
Anda mengajukan PK, dasarnya putusan yang mana? Sementara putusan dalam putusan Mahkamah Agung untuk perkara PK itu sendiri belum sampai di pengadilan.
Kalaupun sudah sampai di pengadilan, belum dikirimkan oleh pengadilan kepanitraan pengadilan setempat kepada yang bersangkutan.
Ini kan menimbulkan pertanyaan, karena saya tahu betul seluk-beluk di pengadilan, teknis di kepaniteraan pidana saya tahu persis.
Coba kita bicara jujur lah. Iya, jadi yang disampaikan.
Ke Mary Utami itu rilasnya, bukan salinannya. Iya, betul. Betul bahwa putusan itu tidak langsung sampai kepada Mary Utami.
Tapi hanya Kapan kalau Anda mengajukan PK, mengajukan gerasi.
Itu pada tanggal 25 Juli 2016 baru sampai.
Keputusan PK-nya tanggal tahun 2014.
Putusan PK-nya 14 Agustus tahun 2014 sampai ke Mary Utaminya pada tanggal 25 Juli 2016.
Ada notifikasinya di website seharusnya ya?
Itu pasti ada.
Kita pegang kok apa rilas.
Pemberitahuan putusan dari Mahkamah Agung tentang PK-nya Mary.
Saya ke Bung Araf dulu. Kita punya presiden yang namanya terpidana mati Mary Jane.
Yang itu ditunda.
Nah, itu kenapa bisa terjadi dan ini gimana nih kira-kira menurut Anda dua orang ini?
Ya, bukan hanya dua orang, ada satu lagi kasus.
Tidak sama. Pertama gini, prinsipnya gerasi adalah bagian dari hak terpidana untuk mengajukan itu.
Kapan pun dia mengajukan silakan.
Mau menjelang proses eksekusi juga silakan.
Secara aturan hukum itu diperbolehkan.
Yang kedua adalah jangan diandaikan bahwa semua yang mengajukan grasi misalnya menjelang eksekusi.
Berarti mereka sedang ingin melakukan penundaan saja.
Dalam kasus ini secara administratif problemnya adalah putusan tersebut baru diterima kemarin 16 Juli 2000.
Itu artinya nggak bisa dikatakan seperti itu.
Dalam kasus eksekusi mati Zainal Abidin, ini menjadi fatal yang gelombang kedua.
Pengadilan negeri di Sumatera itu terselip untuk mengajukan.
Berkas PK-nya.
Tapi Zainal sudah dieksekusi.
Dalam kasus yang lain, apa namanya, mengapa mereka mengajukan gerasi? Sekali lagi bukan karena ingin mengajukan penundaan dalam beberapa kasus tertentu ya.
Tapi memang mereka ingin menyatakan bahwa misalkan dalam kasus Zulfikar Ali, dirinya tidak bersalah dalam kasus tersebut.
Sehingga dia tidak ingin mengajukan gerasi.
Karena pengajuan gerasi dia sedang menyatakan bahwa dirinya bersalah dalam kasus tersebut, terlibat misalkan.
Dalam konteks itu, grasi kemudian akhirnya dijadikan pilihan akhir dengan melakukan komunikasi terhadap terpidana.
Untuk tetap melakukan gerasi.
Meski kita yakin dalam kasus Zulfikar Ali adalah kasus mekanisme peradilan yang sesat.
Dalam kasus tersebut saya bisa menunjukkan fakta-fakta, begitu juga sudah disampaikan oleh Hafid Abbas.
Anggota Komnas HAM yang dulu bagian Direktur Jenderal di Kementerian Hukum dan HAM.
Dalam kasus Zulfikar Ali terjadi proses unfair trial, peradilan yang tidak adil.
Hal itu ditunjukkan misalkan pertama terjadi proses penangkapan secara sewenang-wenang, diikuti dengan proses penyiksaan.
Yang kemudian terjadi tidak didampingi pendamping hukum secara maksimal.
pendamping hukum secara maksimal
Berbeda. Ini kan yang paling fundamental adalah tersangka utama dalam kasus peredaran narkoba tersebut.
Gurdip Singh di dalam pengadilan menyatakan bahwa Zulfikar Ali tidak terlibat dalam kasus ini.
Saya menyebut nama itu karena saya menganggap kami mengalami proses penyiksaan untuk mengakui nama lain selain saya.
Ya, Zulfikar Ali lah yang menjadi bagian dalam proses tersebut.
Ini kesaksian tersangka utama dalam pengadilan harusnya jadi pertimbangan.
Itu kan Gitu.
Saya tidak bicara mengenai ada peradilan sesat atau apa.
Ya, perlu kami sampaikan juga, Bang. Sebentar, Bung Afif.
sebenarnya bung afif saya akan anda nanti
Gerasi ini berbeda ya. Gerasi ini.
Artinya dia mengakui bersalah, kan gitu.
Semula, wah, si advokat juga berupaya mengatakan tidak terbukti, bukti ini begono begini.
Padahal yang bersangkutan di hadapan si advokat sudah mengakui semua peristiwa.
Artinya apa? Dengan tidak mengurangi rasa hormat saya terhadap teman seprofesi saya.
Tapi saya selalu mengajak ya, bahwa seorang advokat itu dilarang untuk membela satu perkara yang diyakini tidak ada dasar hukumnya.
Oke. Apalagi membalikkan sesuatu.
Dan pada akhirnya kalau saya punya klien, tadinya dia menyangkal, di kemudian hari setelah terbukti itu baru dia gerasi meminta pengampunan.
Artinya dia mengakui.
Kenapa diurus lagi?
Mau ngapain lagi? Artinya bukan buying time.
Walaupun sebenarnya ada celah.
Untuk itu kan ada opportunity untuk menggunakan.
Ya, tingkat itu kan sangat kecil sekali. Salah kalau saya katakan itu bahwa itu buying time.
Sementara di situ sudah mengakui.
Sekarang apa pertanyaan saya kepada si lawyer ini? Mengakui nggak dia bahwa dia bersalah?
Ya, jadi pada prinsipnya gini, ya secara fakta bahwa Merry Utami membawa tas yang berisi narkotika, ya.
Tapi perlu dipahami dan ini tidak dijadikan pertimbangan oleh hakim bahwa dirinya ketika membawa narkotika itu harus dilihat latar belakangnya bahwa itu merupakan bagian dari sindikat narkotika yang menipu Merry Utami.
Dia diajak ke luar negeri, ya kan, kemudian di.
gak ngomong dia nggak bersalah
Apa diajak jalan-jalan.
Lagi, dikasih jangan ongkos.
Nah, tapi ketika pada.
Tapi ketika Mary Utami menghadapi
Diajak jalan-jalan itu balik lagi ke Indonesia, ternyata Mary Utami disediakan narkoba di tasnya.
Kenapa tidak diajukan PK kembali? Kenapa akhirnya gerasi? Gerasi itu kan menunjukkan posisi sebenarnya.
Ya, pada prinsipnya gini kan, karena kan beberapa pihak juga menyatakan bahwa PK tidak bisa berkali-kali. Namun untuk saat ini kan yang harus dipikirkan.
Yang harus dilakukan oleh kita adalah tentang gerasinya, karena di dalam undang-undang gerasi kan dijelaskan secara tegas bahwa.
Anda sebagai lawyer ya.
Anda sebagai lawyer tentunya tahu bahwa yang namanya gerasi itu adalah meminta pengampunan dan mengakui kesalahan, bersalah. Kan Anda tahu itu.
Artinya klien Anda sendiri mengaku bersalah dalam peristiwa ini. Iya kan?
Nah, maksud saya juga yang harus diperhatikan adalah kita harus melihat bahwa posisi Mary Utami.
Pada saat itu sangat rentan, dia ditipu, diajak ke luar negeri. Nah, itu yang harus diperhatikan. Nah, itu dituangkan dalam permohonan grasi.
MK sudah memberikan peluang Mudah-mudahan dengan terdaftarnya permohonan.
Lebih dari satu kali, Anda ajukan PK 100 kali lagi. Harus konsisten dong. Kalau nggak salah jangan mengaku salah, jangan minta ampun.
kan tadi saya sudah
bukan itu dong
kan tadi saya sudah
Sebagai advokat Anda harus berani menasehatkan itu.
Sebagai advokat saya ingatkan ya.
Sebagai advokat kita tidak boleh dikendalikan oleh.
Kita tidak boleh diatur sekehendak kalian.
kita tidak boleh diajar enam belas patreon adanya husa th pada kembali pada tanggal dua puluh satu juli dua ribu tujuh belas
kalau that kita harus jujur
Klien kita harus jujur.
Putusan itu disampaikan 25 Juli 2016.
Apa yang mesti kami persiapkan dalam waktu yang singkat ini?
Keputusan kami adalah untuk mengajukan gerasi yang visible untuk kami lakukan terhadap untuk advokasi Merry Utami.
Kalau misalkan putusan PK-nya itu jauh-jauh hari disampaikan ke Meru.
Tapi barangkali permohonan gerasinya akan disampaikan seketika itu juga.
Kita.
Kami ucapkan terima kasih atas kesempatan Anda bergabung bersama kami.
Dan tentu saja kalau misalnya kita menghitung masih ada hitungan jam.
Mungkin saja ada keputusan yang akan muncul dari istana terkait pengajuan klien Anda.
Terima kasih sekali lagi telah bergabung dengan CNN Indonesia Prime.
Dan kami masih akan lanjutkan perbincangan ini dengan dua narasumber kami di studio.
Tetaplah bersama kami.
Terima kasih Anda masih bersama kami, Bung.
Al Araf masih ada ratusan lagi ya itu.
Hitungan kami sekitar 150 lebih lagi terpidana mati yang menunggu eksekusi dilakukan.
Bagaimana Imparsial melihat ini?
Terus ini ada jilid 1, jilid 2, jilid 3, dan seterusnya.
Saya sih berharap Presiden bisa mengambil terobosan langkah hukum penegakan HAM.
Yang jauh lebih progresif dalam pemajuan peradaban kemanusiaan.
Dan saya percaya bahwa kemudian masih ada nilai nilai yang bisa dilakukan oleh presiden.
Bahwa demi dan untuk alasan kemanusiaan, demi penghormatan dan penegakan HAM.
Presiden bisa melakukan moratorium terhadap eksekusi mati.
Banyak negara menerapkan hal moratorium tersebut.
Ada undang-undang yang berlaku hukuman mati, ada yang sudah menjadi terpidana mati.
Tapi demi alasan kemanusiaan dan alasan terhadap penghormatan HAM.
Mereka kemudian tidak menerapkan hukuman mati tersebut.
Presiden Jokowi sebenarnya bisa mengambil jalan.
Termasuk orang seperti Freddy Budiman gitu misalnya.
Yang kita tahu setelah dihukum, dihukum lagi, dikirim Nusa Kambangan tetap ada.
Ya, hukuman mati harus dirubah menjadi hukuman seumur hidup.
Kalau kemudian terdapat terpidana mati.
Yang masih melakukan kejahatan narkotika dalam LP.
Maka pertama tama yang harus dijelaskan dan ditegaskan adalah.
Berarti yang menjadi masalah adalah LP itu sendiri.
Kalau LP bertiga tegas, tidak terjadi praktek korupsi dan kolusi dengan terpidana narapidana.
Saya pastikan peredaran narkotika tidak akan terjadi dan berhenti.
Persoalannya bukan di terpidana mati dalam masih beredar.
Persoalan ada di LP. Ya.
Ini kan perdebatan klasik antara dua mazhab gitu kan.
Yang satu, hukuman mati merupakan efek jera yang paling efektif.
Untuk menuntaskan pelanggaran hukum hukuman berat, apa namanya, pidana berat.
Sementara dari teman-teman civil society mengatakan sebaliknya.
Oke, pertanyaan saya, kenapa sih kok masih dikatakan melanggar HAM?
Melanggar HAM yang mana?
Aturan hukum yang mana yang dilanggar dengan penjatuhan pidana mati.
Dan eksekusi terhadap terpidana mati itu.
Coba tolong jelaskan dengan saya itu.
Aturannya mana yang kita langgar?
Memang ada dilarang terkait dengan proses penegakan hukum.
Pasal 28I Undang-Undang Dasar 45 menyebutkan bahwa.
Yang tidak bisa dikecualikan dalam kondisi apa.
Nah, dalam pegangan itu sebenarnya presiden bisa menjadikan itu sebagai.
Nanti dulu, nanti dulu, gantian.
Tapi
Supaya lebih sistematis.
Tadi Anda mengatakan pasal 28 I.
Tolong dong dilanjutkan.
J, kan sudah beberapa kali kita ngobrol tentang itu.
J itu bahwa dalam melaksanakan hak hak sebagaimana diatur dalam 28 I.
Itu diatur menurut ketentuan undang-undang.
Nah, beberapa kali juga saya jelaskan bahwa undang-undang tentang narkotik.
Undang-undang tentang tidak pidana umum di KUHP.
Masih mengatur itu. Barang siapa, bla bla bla bla.
Diancam pidana mati.
Nah, HAM sendiri ada undang-undang tentang hak azazi manusia.
Dalam salah satu pasalnya disebutkan secara tegas bahwa.
Dibolehkan untuk menghilangkan nyawa bayi yang ada dalam kandungan.
Atas pertimbangan untuk keselamatan ibu.
Artinya kalau 28 I.
Saya uraikan ke 28J, saya kaitkan dengan undang-undang yang lain, KUHP.
Undang-undang tentang narkotika, saya kaitkan undang-undang tentang HAM sendiri.
Tidak melanggar HAM.
Mungkin teman-teman ini mengatakan.
Wadah kita ketinggalan, kita tidak beradab dan sebagainya.
Kita kuno dan sebagainya.
Loh, kita ini kan ikut dalam pergaulan internasional.
Kalian mengatakan bahwa internasional sudah meninggal, negara yang mana?
Kan di dalam ICCPR juga disebutkan.
Bahwa yang dikecualikan yang masih ditolerir untuk dijatuhi pidana mati.
Antara lain selain genosida adalah kejahatan-kejahatan luar biasa lainnya. Ya.
Nah, mengenai kejahatan luar biasa, apakah tindak pidana narkotik merupakan kejahatan luar biasa atau tidak?
Sudah dipertimbangkan oleh Mahkamah Konstitusi ketika diajukan judicial review terhadap pasal tentang pidana mati.
Yang diajukan oleh Mulia Lubis CS.
Waktu itu saya orang yang ada di dalam ruangan itu.
Dan bahkan saya menjadi ahli yang diajukan oleh pemerintah waktu itu.
Dan ini muncul jawaban dari seorang guru besar hak asasi manusia dari New York University.
Mengatakan bahwa yang berhak menentukan suatu kejahatan itu luar biasa atau tidak.
Atau bukan adalah bangsa di negara itu sendiri.
Waktu itu saya tanya, ya kan waktu itu boleh dialog kita.
Saya sampaikan bahwa apabila dalam sebuah negara kondisinya seperti ini,
Orang setiap hari meninggal, ini bla bla bla bla bla.
Apakah ini termasuk kejahatan luar biasa atau tidak?
Artinya, dan itu menjadi salah satu pertimbangan Mahkamah Konstitusi.
Oke, artinya secara hukum internasional ya.
Konvensi yang kita sudah meratifikasinya itu dibenarkan.
Wah, negara Amerika, bla bla bla.
Loh, negara bagian Amerika itu berapa sih yang sudah menghapuskan?
Berapa yang masih menganut?
Jadi jangan dengan gampang mengatakan.
Wah, itu melanggar hak asasi manusia.
Uraikan di mana letak.
Sekarang saya ingin menjelaskan bahwa dalam rumpun HAM itu ada dua jenis hak.
Hak yang sifatnya derogable right.
Ada hak yang sifatnya non derogable right.
Hak yang sifat derogable right adalah hak yang bisa dibatasi dalam situasi tertentu.
Non derogable hak hak yang tidak bisa dikecualikan dalam kondisi apa pun.
Makanya pasal 28 tentang HAM itu membagi menjadi tiga klaster.
Yang pertama pasal 28A sampai apa namanya ABCD E F G.
Itu mengatur pasal-pasal yang terkait dengan derogable right.
Bisa dibatasi dalam situasi apa pun.
Dalam situasi pasal 28I ditegaskan.
Untuk pasal, untuk hak-hak misalnya tidak boleh disiksa.
Tidak boleh hukum berlaku surut.
Lalu kemudian hak hidup adalah hak yang dicuankan manusia apa pun.
Itu bagian dari non derogable right.
Maka untuk pasal 28J terkait pembatasan adalah hanya pasal-pasal yang hanya bisa terkait dengan hak-hak yang bisa dikecualikan dalam kondisi tertentu.
Itu yang derogable right.
Untuk yang non derogable right di dalam pasal 28 I itu tidak bisa dibatasi.
Siapa pun misalkan di dalam proses persidangan ataupun dalam proses hukum.
Nggak boleh disiksa dalam kondisi apa pun.
Nggak bisa dikecualikan.
Wacananya kita kan soal hukuman mati nih.
Termasuk dalam hak hidup.
Maksudnya golongan non derogable right itu ada beberapa rumpun dalam pasal 28I.
Jadi 28J tidak berlaku untuk dalam pasal 28I tadi.
Itu yang pertama.
Yang kedua adalah.
Yang kedua dalam.
yang tidak berlaku dua puluh delapan
Pasal pembatasan tentang 28J tidak diberlakukan untuk pasal 28I.
karena dua puluh delapan i adalah hak hak yang disiksa dengan non derogable right
Waduh, bagaimana membaca undang-undang dasar seperti itu? hanya memberlakukan.
Gini, karena penegasan pasal 28 A, B, C, D, F, G itu dijelaskan beberapa hak.
Nah, di dalam hak hak tersebut.
Terus G.
Kemudian pertanyaan saya, kenapa ada kalimat
Bahwa untuk hak hak ini tidak bisa dikecualikan dalam keadaan apa pun dalam pasal 28 I.
Itu untuk menegaskan dari pasal 28A sampai E sampai G tadi.
Ada hak hak yang tidak bisa dikecualikan dalam kondisi tertentu.
Maka itu ditegaskan dalam pasal 28I.
Dalam beberapa pertimbangan Mahkamah Konstitusi.
Di luar judicial review yang dilakukan oleh Mahkamah Konstitusi.
Dalam kasus Todung Mulya Lubis.
MK sebenarnya menerapkan hal pasal itu dengan tafsir yang seperti itu.
Nah, yang ingin saya katakan adalah.
Di luar persoalan tadi pengakuan hak hidup.
Sebagai hak yang tidak bisa dikecualikan dalam situasi dan kondisi apa pun.
Saya ingin mengatakan bahwa dalam realitas tata sistem penegakan hukum.
Yang masih terdapat unsur unsur penyimpangan, tidak objektif, unfair trial.
Penerapan hukuman mati itu rawan terjadinya kesalahan.
Setiap hari kita melihat bagaimana dalam level pengadilan sampai Mahkamah Agung.
Praktek praktek korupsi dalam sistem peradilan itu berlaku.
Hukuman mati adalah satu bentuk hukuman yang tidak bisa dikoreksi dalam situasi.
Tidak bisa dikoreksi ketika sudah diterapkan.
Kalau suatu saat nanti ada eksekusi mati dilakukan.
Dan kemudian ada bukti dalam kasus tersebut, ternyata hukuman itu ternyata bukan dia pelakunya.
Maka pertanyaan saya, siapa yang bertanggung jawab atas hukuman yang salah tersebut?
Itu.
Kita udah.
Cerita tentang peradilan sesat, mungkin Anda terinspirasi dari bukunya Herman Monstar.
Tentang peradilan sesat ya.
Begini, kalau tadi kesan saya Anda menginterpretasikan bunyi Undang-Undang Dasar.
Pak Henry Pasal itu, nanti dulu.
Pasal itu diuji di Mahkamah Konstitusi dengan menghadirkan pembuat undang-undang.
Kemudian orang-orang yang terlibat di dalam ketika dilakukan perubahan undang-undang dasar.
Kemudian mereka lah yang menceritakan apa yang dimaksud dengan ini.
Jadi kita yang ada duduk bertiga di sini, kita tidak mempunyai kompetensi untuk menginterpretasi bahwa pasal ini tidak boleh begini.
I dengan J itu nyambung ya, itu satu ya. Oke, kita tinggalkanlah itu.
Jadi saya kalau kita mengatakan bahwa itu kita sampai pagi nggak selesai perdebatan itu.
Kita nggak mau sampai pagi ini.
Karena masih ada breaking news.
Oke, nah kemudian kalau dikatakan kita sering sekali kan dengan teman-teman ini mengatakan bahwa.
Wah, kita ini negara yang tidak beradab. Justru untuk mempertahankan peradaban itu.
Kemudian kalau saya katakan bahwa di balik matinya mereka terdapat kehidupan banyak orang.
Agama, tolong tunjukkan dengan saya di agama yang mana.
Nah, saya sebagai penganut Muslim, di Islam juga dibenarkan.
Jadi saya tidak melihat, karena manusia ini berubah ya.
Kalau kalian bisa meyakinkan saya dengan apa namanya dalil-dalil atau argumen-argumen yang memang logik atau.
Nggak usah terlalu logik, yuridis argumentatif aja. Mungkin saya akan berubah.
Karena menurut saya begini, tidak usah dituntaskan karena kita tetap butuh perdebatan ini.
Dipelihara sama dia.
Kayaknya nggak akan nyambung sampai pagi juga.
Bapak-bapak, intinya terima kasih atas masukannya.
Masyarakat bisa menilai apa yang menurut mereka benar atas dua mazhab ini sekali lagi.
Kita ketemu ini sudah berapa tahun gitu ya. Kalau nggak bisa bilang 10 tahunan, isinya tetap sama.
Nanti juga kita ketemu lagi, isinya tetap sama. Terima kasih sekali lagi Bapak-bapak.
terima kasih mas abidul
kita akan berbicara seperti apa yang terjadi di nusa tenggara
Semoga Presiden bisa melakukan moratorium terhadap hukuman.
Saya tidak mengaminkan.
Dan inilah akhir dari perbincangan ini.
CNN Indonesia Prime News akan kembali dengan update informasi.
Seputar respon pasar terhadap kebijakan pengampunan pajak.